Indri bilang tadi katanya aku suruh ngambil anak yang laki-laki aja, Bu.
Jangan-jangan ini yang diomongin sama papa mama semalam.
Mau minta salah satu adik bayi kita.
Waktu itu kan abang bukannya nyewa ruko anaknya si Tohir.
Yang waktu itu lo foto-foto yang lo cemburu.
Sita aja.
Terus bisnis laundry yang baru gimana?
Kan udah jalan nih.
Masa lu nggak tahu?
Abang gak pernah cerita.
Aduh, lu juga gak pernah nanya lagi.
Tiap hari yang lu tanyain cuma duit.
Terus urusannya sama si Tohir yang tukang tipu.
Gue juga sekarang udah lapor polisi.
Sehari aja lo gak ngomongin soal duit.
Bisa nggak sekali aja?
Kenapa lu baru datang sekarang?
Oma saya sakit, Om. Iya, Pak. Tadi Indra udah telepon kok, kasih tahu.
Gue nggak suka sama lo.
Orang kayak lu bukan nunda pernikahan karena belum siap. Tapi lu nggak serius.
Saya serius, Om. Serius.
Gue nggak mau Nadia berhubungan sama cowok kayak lo.
Mungkin nggak ya si Bang Muhid itu pura-pura ketipu?
Ya, pura-pura ketipu. Nggak ketipu tapi bilangnya ketipu.
Iya, gue tahu. Gue tahu banget arti pura-pura.
Tapi kenapa dia mesti begitu?
Siapa tahu Bang Muhid itu punya pacar.
Jadi uangnya buat ceweknya, tapi bilangnya ketipu.
Kenapa jadi lo punya pikiran begitu?
Belakangan ini Bang Muhyidd tuh marah-marah mulu sama Eni.
Dikit-dikit marah, dikit-dikit marah.
Kalau ini bercerai kayak si Rimpun gimana?
Hai guys, nih kakak gue lagi ngejemur pakaian sekarang.
Oh ya guys, kembar itu beda loh walaupun baru 6 bulan.
Tapi perutnya tuh udah gede banget.
Makanya nyokap gue itu cepet capek.
Akhirnya kita bantuin deh.
Wah, si cantik ini.
Indri, kamu katanya ndak suka bayi perempuan ya?
Suka kok, Tante.
Malah Indri kepengennya dua-duanya perempuan, Bu.
Ya wes kalau gitu yang bayi laki-laki buat tante aja ya.

Nanti tante tinggal beli lagi aja baju buat yang bayi laki-laki.
Buat yang perempuan ada di rumah tante, nanti tante anterin ke sini ya.
Ada ya, Pak, di dalam.
Makasih, Bu.
Terima kasih, Bu Aminah.
Indri bilang tadi katanya aku suruh ngambil anak yang laki-laki aja, Bu.
Jangan-jangan ini yang diomongin sama papa mama semalam.
Bu Puput mau minta salah satu adik bayi kita.
Ya gak ada yang mau, Dek.
Ah.
Kalau gitu berarti kita sekarang harus beli semua perlengkapan untuk bayi laki-laki.
Karena yang kemarin kita beli itu kan perlengkapannya untuk perempuan semua.
Nggak usah, Bu.
Ah, ndak apa-apa, Bu. Lebih cepat, lebih baik.
Belum 8 bulan.
Oh, gitu ta, Bu.
Loh, tapi kemarin saya udah beli yang buat perlengkapan bayi perempuan.
Bayi laki-laki nggak boleh.
Kalau tidak salah begitu.
Kalau bayi laki-laki itu khusus.
Padahal saya ndak sabar loh, Bu, mau belanja hari ini.
Ah, gini aja, Beb.
Kalau gitu semuanya perlengkapan yang kemarin kita beli untuk bayi perempuan.
Kita bawa ke sini aja untuk Bu Aminah.